Supaya kita bisa sama-sama lagi. Ya Allah, ampunilah aku ya Allah.
Aku sudah memberi harapan pada Mas Doni.
Aku sudah mengkhianati Mas Irfan, suamiku.
Tadi Doni pergi nemuin Karin, Bu.
Kamu ngapain temui Karin?
Nanti kalau suaminya sampai tahu, rumah tangganya kan berantakan.
Doni nggak peduli, Bu.
Doni juga suaminya Karin.
Dia boleh, Bu, tinggal dengan laki-laki lain.
Kalau Doni udah benar-benar meninggal. Tapi Doni masih hidup, Bu.
Jadi mestinya dia batalin dong pernikahannya dengan Irfan.
Karina tuh bukan istri kamu lagi.
Ingat, Don, sadar.
Doni nggak peduli, Bu.
Doni benar-benar nggak peduli.
Pokoknya bagaimanapun caranya, Doni harus dapetin Karina lagi.
Ibu atur ulang pernikahan Doni dengan Karin.
Kan ibu yang menikahkan mereka.
Ibu gak akan mau nikahin kamu lagi sama Karina.
Karina itu udah punya rumah tangga sendiri.
Sadar itu kamu harusnya, Don.
Kalau emang ibu nggak mau bantuin Doni.
Doni bisa kok ngelakuinnya sendiri.
Sejak kamu diberitakan telah meninggal.
Posisi kamu telah digantikan dengan orang lain.
Ya, untuk sementara ini.
Perusahaan belum membutuhkan karyawan baru.
Saya mengerti, Pak.
Tapi saya benar-benar butuh kerjaan.
Saya mau kerja apa aja.
Baik, saya akan bantu kamu.
Kebetulan saya ada teman yang punya bengkel.
Kamu kan tahu mesin.
Kamu pasti diterima bekerja di sana.
Bagaimana aku bisa membahagiakan Karina?
Kalau aku hanya kerja di bengkel.
Aku harus kerja siang malam.
Baru bisa punya uang banyak.
terima kasih atas dukunganmu

sampai ketemu lagi
Siapa? Nggak tahu.
terima kasih atas dukunganmu
sampai ketemu lagi
Ah, dasar pengkhianat.
Karena aku udah membohongi suamiku.
Apa yang sebenarnya terjadi sama Karina ya?
Semakin hari semakin aneh.
Tapi aku mohon pengertian kamu.
Aku ini masih punya suami, Mas.
Bahkan saat aku bersama kamu.
Seperti saat ini.
Aku ini merasa berdosa.
Aku mengkhianati dia, Mas.
Terus kalau kamu lagi sama dia,
kamu gak merasa
kalau kamu lagi sama dia
Kamu mengkhianati aku.
Kamu gak merasa berdosa?
Aku suami kamu, Karin. Aku masih hidup.
Kenapa kamu gak pernah berpikir seperti itu?
Tapi aku nggak tahu, Mas.
Kalau kamu masih hidup.
Bahkan surat kematian kamu.
Sudah resmi dikeluarkan.
Ingat ya, Mas.
Mas di mana saat aku membutuhkan Mas?
Maafin aku, Karin.
Hanya Allah yang tahu.
Bagaimana perasaanku, Mas?
Saat aku menikahi Mas Irfan.
Dan hati aku.
Hati aku masih tetap milik kamu, Mas.
Aku gak pernah mencintai Mas Irfan.
Tapi aku terpaksa.
Aku gak bisa menolak cintanya.
Karena dia begitu baik sama aku.
Dan dia betul-betul menyayangi aku, Mas.
Dia lebih menyayangi kamu.
Bukan begitu, Mas.
Tapi aku terlalu banyak berhutang budi dengan dia, Mas.
Jadi kamu menikahi dia.
Hanya sekedar untuk balas budi.
Berapa uang yang telah dia keluarkan?
Buat kamu, Karin.
Aku akan ganti semuanya asalkan dia mau meninggalkan kamu.
Kenapa belakangan ini Karina selalu sibuk sama HP-nya?
Apa itu ada hubungannya dengan telepon dari nomor bernama Doni tadi malam ya?
Nah, aku harus tanya nih. Siapa Doni yang nelfon Karina tadi malam?
Udah mau berangkat ya, Mas?
Kamu belakangan ini jadi aneh ya?
Ya, soalnya kan biasanya kamu nggak peduli sama handphone.
Tapi yang sekarang aku perhatiin.
Sampai tidur aja kamu megang handphone.
Emangnya ada siapa sih?
Temen, Mas, temen arisan kok.
Mas, aku ke toilet dulu ya.
Gak tahu, Mas. Mual.
Tapi badan kamu gak panas.
Kita ke dokter aja ya, biar diperiksa.
Gak usah, gak usah mas, gak apa-apa kok.
Nanti kalau aku ke dokter aku pergi sendiri aja.
Mas berangkat aja kerja, nanti terlambat lagi.
Yaudah, pokoknya kalau ada apa-apa kabarin aku ya.